Advokat pegiat isu hak asasi manusia atau HAM, Haris Azhar, memutuskan mundur dari posisi saksi yang dihadirkan pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Haris mundur dari saksi MK lantaran Prabowo dinilai punya masalah pelanggaran HAM di masa lalu.
Dan untuk mengupdate terkait dengan informasi mundurnya Haris Azhar sebagai saksi dalam persidangan pada hari ini.
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan langsung Direktur Lokataru Foundation Haris Azhar di Jakarta.
Selamat sore, Bang Haris.
Ya, boleh Bang dikonfirmasi lagi alasan Bang Haris kemudian mundur dari atau sebagai saksi dalam persidangan hari ini?
Saya punya beberapa alasan ya.
Pertama sebetulnya yang awalnya diundang kan itu Salman Aziz gitu.
Atau yang sebetulnya menurut saya juga tepatnya Sulman Aziz.
Tetapi Sulman Aziznya itu tidak bisa hadir lantaran surat undangannya itu baru tadi malam.
itu setiap jenisnya
Istilahnya kemarin lah ya disampaikan.
Sementara Salman Aziz itu kan polisi dan dia harus minta izin.
Kita belum tahu apakah bosnya kasih izin apa enggak.
Tapi kalau dari sisi administrasi baru kemarin diberikan.
Nah, saya itu sebetulnya posisinya cuma dampingi.
Cuma dampingi si Salman Aziz kan dari awal.
Karena di luar soal apa yang disampaikan itu juga.
Memang ya saya mau dengan Salman Aziz punya hubungan perkawanan sejak lama.
Udah lama kenal dan lain-lain.
Nah, itu satu hal.
Yang kedua, jadi secara administrasi lamban baru mendadak gitu.
Meskipun jauh-jauh hari dikasih tahu.
Yang kedua, saya udah minta ke salah satu tim kuasa hukumnya siapa nih BPN untuk kalau bisa minta MK yang undang.
Karena ngundang ke Salman Aziz, jadi institusi ke institusi, MK ke Polri.
Nah, ternyata undangannya yang nongol itu undangannya tim kuasa hukum.
Saya itu sebetulnya ya bemper aja mendadak gitu.
Kalau teman Aziz nggak bisa, saya gitu.
Ini secara material saya merasa bahwa kurang tepat.
Meskipun itu juga saya mendadak karena memutuskan baru tadi.
Sebelum siang lah.
Nah, yang kedua.
Poin saya juga agak saya apa namanya cukup penting buat saya.
Selain saya materialnya atau bemperannya doang.
Yang kedua yang penting adalah soal buat saya nih orang-orang yang berkonflik di Mahkamah Konstitusi.
Orang-orang yang bermasalah dari sisi hak asasi manusia.
Ini topik penting yang saya kerjakan selama ini gitu.
Prabowo namanya ada di laporan pelanggaran HAM.
Jokowi juga 5 tahun jadi presiden.
Nggak bisa menyelesaikan kasus penculikan dan penghilangan aktivis.
Dan membiarkan Prabowo untuk maju lagi jadi presiden.
Jadi saya pikir-pikir ngapain saya jadi saksi yang siapa nanti menguntungkan siapa salah satu pihak gitu kan.
Yang siapa pun yang terpilih justru memberikan ancaman buat kita dalam soal hak asasi manusia.
Jadi menurut saya, saya menolak untuk jadi saksi.
Itu tadi tiga alasan yang Anda utarakan.
Tapi Bang Haris, ini terkait dengan Sulman Aziz sendiri.
Ex dari Kapolsek Pasirwangi.
Bagaimana saat ini proses pelaporan yang kemudian
dia kemarin sempat memberikan keterangan ini kan bang
Soal bagaimana adanya indikasi atau dugaan pemetaan dan penggalangan dukungan untuk paslon nomor urut 01.
Saat ini Anda mendampingi Sulman Aziz.
Kabar yang saya dengar sudah dicabut.
Keterangannya, apa yang menyebabkan kemudian Sulman Aziz mencabut laporan itu, Bang?
Dia nggak pernah cabut keterangannya.
Dia, saya firm sekali bahwa dia masih pada kesaksiannya.
Bahwa waktu itu pernah ada press conference setelah yang saya dampingi.
Itu dalam rangka upaya pihak Polda Jabar aja menetralisir itu.
Dia sendiri dia sampaikan ke saya bahwa dia tetap pada kesaksiannya.
Bahkan dia pernah minta ketika dipanggil Senin itu sebelum press conference di Polda Jabar.
Dia bilang kalau emang saya dianggap salah, pecat aja saya.
Jadi ya saya sih nggak meragukan dia lah.
Bahwa di berita disampaikan bahwa dia mencabut keterangannya, itu media saja.
Tapi menurut saya kan itu kutipan dari press conference yang dibuat oleh Polda Jabar.
Bukan dibuat oleh seorang Aziz.
Dari Sulman Aziz sendiri, apakah Anda mendapatkan keterangan nih Bang Haris terkait dengan ketidaksediaannya dia untuk kemudian menjadi saksi dalam persidangan?
Sebagai saksi yang dibawa oleh tim.
Ada keterangan dari Sulman Aziz kenapa kemudian tadi kan Anda mengatakan bahwa Anda ini sebagai bemper begitu.
Atau cadangan jika Sulman Aziz tidak ingin memberikan keterangan.
Ada tidak keterangan dari Sulman Aziz sendiri? Kenapa ia tidak mau menjadi saksi dalam persidangan hari ini?
Tadi yang seperti saya awal saya sampaikan bahwa dia baru di. Oke.
Baru diundang secara resminya kemarin gitu.
Padahal dihubungi oleh tim kuasa hukumnya siapa nih BPN sejak jauh-jauh hari.
Tapi tadi cukup menarik Bang Haris, nama Anda cukup berulang kali disebutkan pada saat sidang akan diskors.
Karena tadi nama Anda juga dan juga Said Didu begitu terus disebutkan sampai pukul 17 atau pukul 17.30 tadi nama Anda masih terus disebut begitu.
Nah, kemudian apa yang kemudian menyebabkan, ya tadi Anda sudah menyebutkan tiga alasan begitu ya terkait dengan kenapa Anda tidak mau.
Tapi apa yang kemudian mendorong Anda baru ketok saya tidak ingin menjadi saksi dalam persidangan ini?
Ya, tadi kan sudah saya jelasin. Apa lagi yang saya mesti jelasin?
Kan situ rekam nih, situ ulang lagi aja tuh.
Baik, kemudian bagaimana Bang Haris saat ini yang akan Anda
Lakukan ke depannya terkait dengan pendampingan Anda untuk Sulman Aziz sendiri, ex Kapolsek Pasirwangi?
Kemudian bagaimana nanti rencana Anda ke depannya untuk mendampingi ex Kapolsek Pasirwangi, Sulman Aziz.
Dalam keterangannya dia terkait dengan adanya dugaan pemetaan dan juga penggalangan dukungan untuk paslon.
01? Ya, ke MK maksudnya.
Anda akan mendampingi ia sampai terus.
Saya nggak dapat kabar bahwa dia akan hadir atau enggak.
Atau dia diizinkan atau tidak.
Apakah ada sesi lagi di MK besok-besok, saya nggak.
Ini kan ada batas waktu.
Bang Haris Azhar, Direktur Eksekutif Lokataru.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sekaligus juga menjelaskan alasan kenapa tidak ingin bersaksi pada persidangan hari ini.
Terima kasih, Bang Haris.